Tersambung bersama kami peneliti ICW Kurnia Ramadana untuk membahas hal ini.
Mas Kurnia, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Mas Kurnia, dari 104 nama-nama yang sudah lolos ke tahap berikutnya dalam seleksi Capim KPK.
Tadi Anda juga sudah mendengar ya, ada dari polisi, kemudian dari dosen ini cukup mendominasi.
Anda melihatnya seperti apa? Sudah sesuaikah dengan undang-undang seleksi administrasi atau mungkin ada substansi lain?
Ya, sebenarnya itu cuitan-cuitan yang tadi dibacakan di CNN itu sebenarnya terbukti hari ini bahwa penegak hukum lain.
Baik itu instansi kepolisian dan kejaksaan seakan akan berbondong bondong untuk mendaftar sebagai pimpinan KPK.
Kita menilai sedari awal memang hal ini tidak tepat begitu.
Kenapa? Karena sampai hari ini instansi kepolisian dan instansi kejaksaan.
Belum banyak berubah dalam konteks memaksimalkan pemberantasan korupsi.
Tadi juga sempat disinggung dan saya sepakat bahwa pihak pihak yang menganggap penegak hukum aktif.
Harus terpilih sebagai komisioner KPK, maka kita anggap pihak-pihak tersebut gagal paham.
Terkait original intent pembentukan KPK.
Bahwa KPK hari ini hadir memang untuk mengatasi persoalan korupsi.
Yang mana sebelum tahun 2003 berdirinya lembaga KPK.
Belum bisa dimaksimalkan oleh penegak hukum lain.
Selain dari itu sebenarnya catatan ICW.
Ada beberapa nama nama yang kita anggap tidak memiliki integritas.
Atas indikator kepatuhan laporan harta kekayaan penyelenggara negara.
Bahwa ketika dia mendaftar jadi pimpinan KPK.
Yang mana dia berasal dari unsur penyelenggara negara.
Aparatur sipil negara dan penegak hukum.
Maka indikator yang bisa dipantau oleh publik adalah kepatuhan LHKPN.
Apakah yang bersangkutan ketika menjabat sesuatu.
Melaporkan LHKPN-nya, setelah itu dia harus tiap tahun rutin melaporkan.
Karena harus dipahami bahwa pelaporan LHKPN adalah kewajiban hukum.
Yang dimandatkan oleh Undang-Undang Nomor 20.
Tahun 1999. Kalau nama-nama yang tidak patuh LHKPN ini tetap diloloskan oleh pansel,
Maka publik justru akan bertanya apa sebenarnya indikator integritas.
yang dimaknai oleh pancel pimpinan kpk dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh tiga ini
2019-2022.
Oke, idealnya tidak ada representasi begitu.

Kita lihat nih para capim KPK sudah menjalani serangkaian tes, kemudian objektif tes dan juga.
Penulisan makalah, selanjutnya Capim KPK akan menjalani uji publik juga.
Nah, harapannya dari uji publik ini dari para capim KPK seperti apa?
Karena kita tahu uji publik ini akan melibatkan masyarakat.
ICW bersama koalisi masyarakat sipil lainnya telah membuka pos pengaduan masyarakat.
Jadi masyarakat selain bisa mengadu ke pansel, memberikan masukan ke pansel,
Bisa juga melalui perwakilan dari masyarakat sipil.
Ini kita harapkan dimaksimalkan oleh pansel agar masukan masukan dari masyarakat.
Tidak sekedar hanya dijadikan formalitas belaka.
Tapi harus dijadikan temuan dan memang harus diverifikasi lebih lanjut.
Jika memang benar temuan masyarakat itu.
Benar benar harus diterapkan oleh pansel ketika melakukan uji publik.
Karena bagaimanapun kerja-kerja KPK berkaitan dengan masyarakat.
Sehingga masyarakat harus diberi tempat yang luas.
Dalam konteks proses pemilihan pimpinan KPK.
Oke, untuk mengurangi ketidakpercayaan juga begitu ya akan hasil dari pemilihan capim KPK ini.
Tapi Mas Kurnia, dari ICW melihat dari sekian tahapan yang akan dilakukan oleh sejumlah capim ini,
Tahapan mana yang paling krusial yang harus masyarakat pahami dan juga wajib untuk melihat?
Setiap proses sebenarnya menjadi sesuatu yang penting masyarakat untuk tahu begitu.
Tapi setidaknya dalam waktu dekat tadi sudah disebutkan ada uji publik.
Yang mana kita dorong agar pansel bisa membuka proses wawancara ini terbuka untuk publik.
Dan publik harus melihat bagaimana jawaban-jawaban dari para pendaftar.
Dan satu lagi yang paling beberapa langkah lagi.
Akan masuk ke fase pemberian kepada presiden.
Di sini menjadi ujian bagi Presiden Jokowi untuk menunjukkan bagaimana sebenarnya beliau.
Menunjukkan keberpihakan pada pemberantasan korupsi.
Setelah itu akan ada proses fit and proper test.
Di Komisi 3 DPR yang mana ini sering kali terjadi pada beberapa waktu lalu.
Ada dalam tanda kutip drama-drama yang dilakukan oleh DPR.
DPR berusaha untuk menolak capim itu, mengembalikan ke presiden.
Ini kita anggap jangan sampai terjadi lagi di tahun 2019 ini.
Karena by law berdasarkan Undang-Undang 30 tahun 2002, Undang-Undang KPK.
DPR tidak diperkenankan menolak calon yang disodorkan oleh presiden.
Karena sifatnya adalah DPR hanya memilih 5 dari 10 calon yang dikirimkan oleh presiden nanti.
Dan saat ini kita bisa melihat di proses pemilihan pimpinan KPK ini secara real, secara jelas.
Bagaimana keberpihakan lembaga eksekutif dan lembaga legislatif dalam konteks penguatan kelembagaan KPK itu sendiri.
Baik, nama-nama ini pastinya nanti akan mengerucut.
Kita lihat nama-nama yang selanjutnya akan lolos.
Dari institusi tertentu kah? Kita wajib untuk melihatnya secara langsung ya.
Mas Kurnia Ramadana, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.